DPR mengecam tindakan Menteri Agama yang menerbitkan peraturan menteri tentang Majelis Taklim wajib terdaftar.
DPR menilai aturan ini terlalu berlebihan dan berpotensi menimbulkan kegaduhan di masyarakat.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko meminta Menteri Agama Fahrul Rozi.
Segera mengkaji ulang Permenak nomor 29 tahun 2019 tentang Majelis Taklim.
Menurut Dasko, aturan ini akan memicu gejolak di publik dan berpotensi mengganggu kinerja pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Menurut saya ya pribadi, bahwa sertifikasi majelis taklim itu terlalu berlebihan. Majelis taklim ini kan di kampung-kampung, di daerah-daerah itu kan sebenarnya banyak untuk menjaga silaturahmi, kemudian pelajaran-pelajaran soal beragama, terutama ibu-ibu. Nah, oleh karena itu mungkin kalau saya usulkan supaya
Sementara Wakil Ketua Komisi Agama Komisi 8 DPR, Ace Hasan, menilai Majelis Taklim tidak perlu didaftarkan dan diatur oleh pemerintah.
Menurut Aceh, Permenak justru akan menimbulkan kecurigaan di masyarakat karena pemerintah akan dinilai terlalu mengintervensi kegiatan keagamaan yang sudah berlangsung sejak lama.
Komisi 8 akan meminta klarifikasi dari Menteri Agama Fahrul Rozi atas aturan Permenak tentang majelis taklim ini. Ya.
Kami pun juga sangat menyesalkan ya dengan keluarnya peraturan Menteri Agama nomor 29 tentang Majelis Taklim. Kenapa? Karena di dalam PMA itu disebutkan tentang keharusan adanya mendaftarkan diri setiap majelis taklim dan setiap tahun.
Harus melaporkan kegiatan dari Majelis Taklim itu. Bagi kami, kami melihat bahwa keluarnya Permenag itu terlalu berlebihan.
Kenapa? Karena seharusnya itu tidak perlu diatur oleh pemerintah.
Karena selama ini kan majelis taklim itu sangat tumbuh subur di dalam masyarakat tanpa harus diatur-atur oleh pemerintah.
Peraturan Menteri Agama yang mengatur tentang Majelis Taklim.
Dan diharuskan untuk terdaftar mendapat banyak tanggapan dan juga penolakan.
Kementerian Agama beralasan peraturan menteri agar itu justru untuk penguatan Majelis Taklim sebagai lembaga pendidikan non formal.
Mengapa kemudian peraturan Menteri Agama ini menjadi persoalan sampai kemudian banyak yang menolak dan juga mempertanyakan?
Kita akan coba bahas malam hari ini.
Di studio sudah hadir di sebelah kiri saya ada Pak Najamuddin Ramli, Wakil Sekretaris Jenderal Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Selamat malam Pak Najamuddin.
Dan sudah ada Mbak Diah Pitaloka, anggota Komisi 8 DPR RI.
Mbak Dia, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Mbak Diah dan juga Pak Najamuddin malam hari ini di Prime News.
Kami angkat topik terkait dengan PMA ini ya.
Peraturan Menteri Agama soal Majelis Taklim.
Karena kami yakin bahwa Majelis Taklim ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan di banyak kelompok-kelompok masyarakat di Indonesia.
Karena majelis taklim ada di setiap, sudah lekat sekali dengan kegiatan sosial keagamaan masyarakat di mana pun begitu ya di Indonesia.
Bahwa kemudian ada PMA yang mungkin kurang lebih isinya mengatur agar Majelis Taklim ini terdaftar atau didaftarkan di Kementerian Agama.
Ini kan menjadi ramai.
Saya mungkin ke Pak Najamuddin dulu.
Ada banyak suara-suara yang mungkin menolak.
Atau juga ada juga yang mungkin mendukung apa yang dilakukan oleh lewat peraturan Menteri Agama ini.
Kalau pandangan Anda Pak Najamuddin seperti apa terkait dengan peraturan Menteri Agama yang mengatur soal Majelis Ta'lim ini?
Apakah ini berlebihankah?
Atau ini justru bagian dari penguatan yang kemudian dikatakan oleh Kementerian Agama untuk membina sebetulnya majelis taklim itu sendiri?
Assalamualaikum.
Peraturan Menteri Agama ini nomor 29 tahun 2019.
Ini sangat berlebihan.
Karena majelis taklim itu adalah peranata sosial akar rumput.
Yang sudah lama berada dan tidak diatur secara administrasi negara.
Mereka berkumpul dengan kehendak bersama.
Mereka mengaji dengan kehendak bersama.
Dan ini sudah berpuluh-puluh tahun berjalan.
Kalau negara, khususnya Kementerian Agama mengatur, itu berarti Kementerian Agama tidak punya pekerjaan lain.
Karena ini sudah jalan dan sudah bertahun-tahun lamanya majelis taklim ini tidak melakukan onar, tidak melakukan apa-apa.
Majelis Taklim. Padahal ini adalah.
Pranata sosial masyarakat.
Yang berada di akar rumput.
Dan tidak memerlukan.
Berbagai macam aturan.
Dan ini juga adalah sebuah gambaran.
Dari hasil penelitian riset.
Mengapa demokrasi Indonesia
Itu berkualitas karena salah.
Satunya ditopang oleh majelis taklim.
Yang berperan serta.
Dari kebangkitan demokrasi.
Mengapa harus diatur?
Apalagi kalau ingin mengatur ini salah rumah.
Itulah tempatnya untuk.
Tetapi selama ini dalam aturan aturan ormas.
Majelis taklim tidak diatur.
Sebelum kita bahas soal.
Radikalisme dan juga beberapa kebijakan.
Dari Menteri Agama Pak Najamuddin.
Tapi kalau kemudian salah satu alasan.
Dari Kementerian Agama.
Kami juga sudah mengundang, berusaha untuk.
Mengundang perwakilan dari Menteri Agama.
Atau Kementerian Agama, namun memang tidak ada yang bisa hadir.
Dalam diskusi pada malam hari ini.
Kalau memang alasannya kan tadi Anda katakan juga.
Bahwa sudah lama dibiarkan begitu saja.
Berjalan dengan baik puluhan tahun.
Dan juga bagian dari peranata sosial.
Kalau kemudian memang ada niatan.
Dari Kementerian Agama untuk menguatkan.
Atau mungkin mengatur, mendata.
Atau mungkin memberikan bantuan dan sebagainya.
Bukankah itu kemudian juga menjadi
Salah satu poin untuk.
Memperkuat majelis taklim yang selama ini.
Dibiarkan secara administrasi.
Justru ditata kembali.
Bukankah bisa kita lihat dari sudut pandang itu, Pak?
Kalau sampai mengatur.
Memang organisasi daripada Majelis Taklim.
Ini adalah perkumpulan.
Dan anggotanya keluar masuk.
Kadang pindah sana datang lagi.
Yang lain. Ini bukan organisasi.
Permanen. Saya sepakat.
Kalau yang ditatar.
Dan dilakukan oleh Kementerian Agama.
Itu adalah pembinaan.
Dai yang sering membina.
Dan ceramah di majelis taklim.
Ini yang harus digetuk tularkan.
Oleh Kementerian Agama.
Siapa yang membina majelis taklim?
Siapa yang melakukan penyuluhan?
Agama terhadap majelis taklim.
Nah, penyuluh agama itulah yang harus.
Dididik dan dilatih oleh.
Kementerian Agama dalam peningkatan kapasitas.
Sumber daya manusianya.
Bukan justru mengatur harus.
Mendaftar, setiap tahun melapor.
Tidak perlu itu menurut Anda?
Saya kira tidak perlu.
Dan ini juga ada satu tujuan.
Mengapa harus dilaporkan?
Mengapa harus didaftarkan?
Karena ini menjadi salah satu syarat.
Supaya Kementerian Agama mengucurkan.
Dana 25 juta per majelis taklim.
Saya kira tidak perlu.
Kalau itu yang dilakukan.
Saya kira ini adalah.
Salah satu pengebirian.
Terhadap sebuah kegiatan masyarakat.
Yang tidak perlu diurus oleh negara.
Karena ini sudah otomatis berjalan.
Tidak perlu menurut Pak Najamuddin.
Kalau Mbak Dia Pitaloka, meskipun tadi beberapa.
Rekan-rekan Mbak Diah dari fraksi-fraksi berbeda.
Yang mungkin secara perseorangan mengatakan.
Agak kurang kurang sepakat sebetulnya dengan.
PMA ini. Anda melihat hal yang sama tidak, Mbak Dia?
Tiap minggu ini kan.
Isunya ganti-ganti dari mulai.
Dilantik cadar celana cingkrang, ya kan.
FPI terakhir kemarin.
Sekarang ada lagi majelis taklim.
Jadi kita melihatnya ya.
Nggak usah sampai begitu ya.
Untung ini level aturannya permen.
Itu kan yang diatur di situ.
Nah, pendekatannya nggak bisa begitu.
Jadi kalau mau bicara.
Deradikalisasi gitu misalnya.
Kan banyak pendekatan.
Selain pendekatan normatif.
Jadi Menteri Agama tuh.
Punya pilihan bekerja dalam diam.
Jadi nggak ribut.
Tapi target-target kerjanya itu.
Di kementerian bisa diselesaikan.
Oke, jadi pendekatannya apa dong, Mbak Dia?
Ini kan pendekatan aturan sebetulnya menggunakan.
Terus kan Menteri Agama itu kan punya penyuluh agama.
Sampai ke level desa.
Ya kan, kenapa nggak penyuluh agamanya aja dikasih konten?

Kita kan kekurangan alternatif narasi gitu.
Sehingga yang muncul narasi-narasi yang memang kalau.
Dianggap menjadi trigger atau menjadi.
Penyebab munculnya radikalisme.
Sebenarnya kita harus memberikan.
Narasi lain gitu.
Memberikan wacana lain ke masyarakat.
Misalnya ke majelis taklim.
Kenapa tidak memikirkan memberikan konten?
Bisa jadi pendekatannya lewat.
Tokoh-tokoh masyarakat kan bisa jadi sangat.
Secara budaya, secara kultural masuk pendekatannya.
Dengan komunikasi kekeluargaan.
Komunikasi masuk ke dalam lingkup budaya.
Di mana majelis taklim itu hidup.
Pendekatannya tidak harus selalu berseberangan.
Ingin menghabisi, ingin nggak selalu.
Pendekatannya pendekatan program.
Peningkatan kapasitas manusia.
Kalau di sebuah kecamatan ada kantor urusan agama.
Di situ berapa desa.
Di kecamatan itu.
Dan berapa majelis taklim.
Saya kira representasi dari majelis taklim itu.
Dilatih oleh Kementerian Agama.
Mungkin peningkatan kapasitas pemahaman keagamaan.
Juga mungkin ada di sektor bidang ekonomi.
Untuk kesejahteraan mereka.
Mungkin juga ada internalisasi keterampilan.
Dan lain sebagainya.
Dan kita masih punya banyak tokoh-tokoh masyarakat gitu.
Yang bisa didekati. Gitu.
Ya, peraturan itu harus ditaati.
Peraturan Menteri Agama.
Jadi tidak bisa tidak.
Harus ribut orang ini.
Karena yang tidak pernah diatur.
Masyarakat yang tidak perlu diatur.
Dan negara tidak perlu mencampurinya.
Dalam artian tak perlu diatur secara regulasi.
Tetap ada pembinaan negara di dalamnya.
Tetapi jangan seperti rigid seperti ini.
Peraturan Menteri Agama ini berlebihan.
Coba berapa puluh ribu majelis ta'lim.
Syukur kalau di kota.
Kalau seperti saya dari kawasan timur, dari Sulawesi Tengah.
Dekat Papua, dekat Maluku sana.
Itu orang dari kampung sini.
Pergi mendaftar di kecamatan ibu kotanya.
Itu sama seperti jauh kabupaten di Jawa.
Lalu dia tidak punya dana.
Coba kita lihat kembali.
Apa kemudian beberapa poin PMA?
Peraturan Menteri Agama ini.
Atau Permenak yang dikeluarkan oleh Menteri Agama Fahrul Rozi.
Kita lihat mungkin dari pasal.
5 dan juga pasal 6.
Ini kan yang banyak diperbincangkan ya Pak.
Pasal 6 ya, untuk pendaftaran.
Ya, ini kita lihat juga di layar televisi ada.
Ini pasal 5 terlebih dahulu.
Kita lihat apa kemudian isinya.
Perseorangan, kelompok orang.
Organisasi kemasyarakatan, lembaga pendidikan, masjid.
Dan juga musola dapat mendirikan majelis taklim.
Kemudian pasal yang berikutnya, pasal
Nah, ini yang Persyaratan ini ya. Persyaratan.
Nah, ini dia.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 5.
Harus terdaftar pada kantor Kementerian Agama.
Ada kata harus toh.
Artinya wajib kalau begitu kalau kita melihat.
Apa tidak menyusahkan masyarakat itu?
Yang kedua, pendaftaran majelis taklim.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Dilakukan dengan mengajukan permohonan secara tertulis.
Oleh pengurus kepada Kepala Kantor Kementerian Agama.
Atau melalui kepala KUA kecamatan.
Beliau sudah sampaikan tadi.
Ada KTP sebagai domisili.
Berarti ada kartu keluarga.
Daftar struktur kepengurusan.
Ini kan sama seperti ormas.
Padahal majelis taklim ini anggotanya keluar masuk.
Jadi nggak pas lah ya.
Dan mungkin di desa itu mungkin cuma 5 orang, 7 orang.
Dan memiliki paling sedikit 15 jemaah atau anggota.
Kemudian pasal 6 ayat 4.
permohonan sebagai manir maksud pada ayat tiga
Diajukan dalam melampirkan fotokopi kartu tanda pengurus.
Surat keterangan domisili Majelis Taklim.
Dari desa atau kelurahan.
Dan fotokopi kartu tanda penduduk jamaah.
Mbak Diah, apa?
Ada yang Anda cermati tidak dari poin-poin ini sebetulnya?
Saya tuh lebih mikir.
Hari ini ibu-ibu yang di majelis taklim tuh gimana gitu.
Pasti deg-degan juga.
Aduh, harus daftar ke mana gitu ya.
Karena kalau masyarakat kan melihat aturan gini kan pasti.
Tapi untungnya permen.
Sebetulnya kalau nggak pas ya dicabut nggak apa-apa.
Ya kan, tawarannya menurut saya nggak pas lah.
Ini kan responnya banyak.
Tapi yang jelas.
Dan itu menyusahkan sekali bagi masyarakat desa.
Tapi yang jelas Pak Najamuddin dan juga Mbak Dia.
Wapres Pak Maruf Amin justru agak mendukung permen ini.
Karena dianggap sebagai bentuk pengurusan dan juga.
Untuk mengantisipasi bahaya paham radikalisme yang tadi sempat disinggung oleh Pak Najamuddin. Tanggapan Bapak Ibu seperti apa kemudian jika kemudian ada
tanggapan bapak ibu seperti apa kemudian

Hari ini PR-nya banyak sekali. Misalnya menyangkut persoalan umroh aja.
Itu belum jelas hari ini bagaimana.
Baik solusi First Travel, advokasi, dan juga pengawasan.
Mending tunjukkan aja dari respon dari First Travel.
Direspon nih, kita sudah melakukan pembenahan pengawasan travel umroh.
Kita kan ingin dengar itu.
Masyarakat hari ini ingin dengar itu.
Yang kedua misalnya haji.
Kita berhadapan dengan musim haji.
Ini menteri baru.
Bisa kasih inovasi-inovasi tentang haji.
Misalnya kayak kita tadi masih rapat tentang visa furoda.
Tentang kuota yang tidak terpakai.
masih banyak pekerjaan rumahnya
Masih banyak gitu.
Belum lagi implementasi undang-undang pesantren.
Ini semua nunggu.
Yang baru ditetapkan.
Lalu juga lembaga pendidikan di luar pesantren, pendidikan keagamaan.
Belum lagi bimas-bimasnya.
Bimas Kristen, Bimas Islam.
Belum segudang agenda pendis SBSN.
Banyak sekali sebetulnya PR dari Kementerian Agama yang bisa jadi fokus.
Dan itu ditunggu masyarakat.
Pak Najamuddin, ada pendapat yang lain?
Saya kira kalau tidak ada majelis taklim yang mengelola sebuah amal usaha.
Kalau merujuk terhadap Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2003 tentang Sistem Pendidikan Nasional.
Berarti majelis taklimnya sudah membuat yayasan.
Padahal majelis taklim sendiri adalah program biasa.
Yang berjalan secara alamiah gitu.
Oleh karena itu saya kalau sudah berubah menjadi yayasan berarti bukan lagi majelis taklim.
Dia sudah berbadan hukum.
Apakah berubah menjadi perkumpulan, dan itu harus ditandai dengan SK dari Kemenkumham.
Ya, sebagai legitimasi daripada yayasan.
Ada akte notaris sudah dimiliki.
Tidak akan berlaku akte notaris ini jikalau tidak ada surat keputusan dari Menkumham.
Untuk melegitimasi yayasan ini.
Di dalam akte notaris tadi.
Nah, sehingga kalau kita berbicara tentang sistem pendidikan nasional, saya kira itu berbeda lagi.
Pada posisi mereka sudah menjadi yayasan, bukan lagi pada posisi majelis taklim.
Nah, oleh karena itu, kalau kegiatan-kegiatan Kementerian Agama ini yang bersifat raksasa, pendidikan saja, dana pendidikan yang dikelola oleh Kementerian Agama itu mendekati 50.
Lebih besar daripada Kemendikbud.
Kemendikbud hanya sampai 37 triliun saja.
Bersama dengan kebudayaan.
Tapi 52 triliun itu dikemanakan?
Mengapa bukan ini yang diurus?
Kok majelis taklim yang tidak ada masalah kok diurusin gitu.
Majelis taklim yang tidak ada masalah.
Orang berkehendak bersama.
Kadang off satu bulan karena anggotanya lagi rekreasi semua.
Cari lagi teman baru.
Ini forum silaturahim.
Mereka datang ke masjid, di musala, langgar dengan makanan sendiri.
Bahkan yang memberikan tausiah, mubalik, mubaligah, dai, daya itu mereka tidak bayar pakai uang.
Mereka adalah satu tetangga di situ.
Jadi siapa ustadznya hari ini, siapa ustadznya hari ini, tinggal dibagi tema.
Jadi kalau pemerintah ingin ikut campur begitu terhadap majelis taklim, sejauh mana menurut Anda?
Saya tadi peningkatan kapasitas majelis taklim.
Karena mereka itu tidak berbadan hukum.
Perkumpulan bersama dengan koneksi batin tanpa ada surat-suratan.
Tanpa ada ikatan administrasi.
Ada Persatuan Majelis Taklim.
Dulu Ibu Tuti Alawiyah yang selalu mengumpulkan di Istora.
Itu semua tanpa SK itu.
Tidak ada SK-nya itu.
Itu cuma kehendak.
Bersama untuk pengajian, untuk taklim, untuk belajar Al-Quran, untuk tadarus, untuk menghafal hadis-hadis.
Ngapain diurusin itu?
Mengapa bukan peningkatan kapasitasnya?
Kalau Kementerian Agama punya uang sampai di desa, latih mereka-mereka itu.
Kalau boleh buatkan sekolah.
Jangan organisasinya yang disuruh.
Kalau dia melapor kepada Menteri Agama.
Berarti dia harus pakai akte notaris dulu.
Berapa lagi anggaran itu untuk sebuah majelis taklim?
Kemudian strukturnya siapa yang meng SK kan?
Padahal di situ adalah kolegial kebersamaan saja.
Jadi rumit ini.
Mereka harus cari akte notaris.
Tidak sekedar mengeluarkan peraturan Menteri Agama begitu terdaftar.
Tapi juga implikasinya begitu ya.
Oleh karena itu majelis taklim ini namanya ada.
Tapi kalau kita terus dalami, mana semua dokumen-dokumen Anda?
Ini cuma komitmen kami.
Setiap hari Jumat sore kami berkumpul.
Bawa makanan dari rumah sama-sama.
Mungkin ditutup sampai salat Isya, pulang.
Kegiatan-kegiatan apa-apa di situ.
Kami juga sudah berusaha untuk menghubungi kembali Kementerian Agama.
Misalnya dari Pak Juraidi atau beberapa pihak pihak Kementerian Agama.
Tapi memang tidak ada yang bisa ikut dalam.
Dialog kami pada malam hari ini.
Pak Najamuddin dan juga Mbak Diah.
Kita coba lihat kutipan terbaru dari Wakil Presiden Ma'ruf Amin ya.
Yang tadi saya sudah sempat singgung sebelum break.
Pernyataannya terkait dengan ramai-ramai penolakan dari peraturan Menteri Agama ini.
Kita coba lihat apa yang disampaikan oleh Wakil Presiden terkait dengan peraturan tersebut.
Untuk data saya kira perlu.
Supaya ada majelis taklim nanti jangan sampai ada majelis yang menjadi sumber persoalan.
Atau mengembangkan radikalisme misalnya.
Kan jadi masalah.
Sehingga penting bukan didaftar saya kira, tapi dilaporkan.
Ini agak berbeda sebetulnya.
Pendekatannya begitu ya.
Dan juga dengan apa yang tadi sudah kita bahas.
Kalau di data Kementerian Agama.
Spektrum pemikiran Pak Kiai Maruf Amin selaku wakil presiden.
Kementerian Agama yang aktif.
Bukan majelis taklim yang melapor.
Bukan majelis taklim.
Berarti wakil presiden salah diberikan informasi kepada beliau.
Jadi feeding yang masuk itu keliru gitu.
Tapi pikiran wakil presiden benar.
Sebagai aparat negara ke kantor urusan agama yang paling rendah itu.
Dia yang mendata.
Berapa majelis taklim, siapa ketuanya, siapa koordinatornya.
Dia yang data.
Mana alamat rumahnya, dia keliling.
Pendataan perlu, tapi kemudian harusnya pemerintah yang turun begitu ya?
Kalau pendataan saya sepakat.
Maka yang proaktif adalah Kementerian Agama pada level bawah.
Kantor urusan agama yang ada di kecamatan.
Demikian pula mungkin ada perpanjang tangannya di desa-desa.
Nah, kita ini kan ada kecamatan.
Kecamatan biasa 10 desa.
Desa itu ada 5 dusun.
Pergilah masing-masing punya majelis taklim itu.
Bisa mencret ini kantor agama mendata ini kalau dia tidak punya anggaran tersendiri.
Frame besarnya kalau kita lihat pernyataan dari Pak Maruf adalah.
Atau mengembangkan radikalisme misalnya.
Ini jadi masalah.
Artinya ada kekhawatiran atau mungkin mengantisipasi paparan paparan radikalisme.
Yang mungkin ini narasinya sudah sering disampaikan dari pihak Kementerian Agama.
Nah, bagaimana Bapak Ibu melihat soal kemudian kekhawatiran paparan radikalisme?
Sehingga pemerintah memandang perlu untuk mengatur agar kemudian terdata semuanya.
Sehingga bisa diantisipasi hal hal yang demikian.
Tapi kita bahas nanti soal radikalisme.
usai jadwal berikut kami akan segera kembali di cnn indonesia prime
Anda kembali di Prime News.
Segmen terakhir dari diskusi kita.
Kami juga sudah berusaha untuk menghubungi Pak Juraidi.
Direktur Penerangan Agama Islam dan ataupun Ditjen Bimas Islam.
Tapi belum bisa terhubung dari Kementerian Agama.
Menarik tadi kita sudah banyak membedah soal aturan begitu ya, dan juga secara kultur bagaimana sebetulnya majelis taklim itu keberadaan di masyarakat.
Memang ada banyak sekali narasi narasi penolakan.
Tapi tadi kalau kita lihat frame besar yang disampaikan oleh Pak Wapres, Pak Maruf Amin, ini sebetulnya juga bagian dari untuk mengantisipasi paparan radikalisme.
Mbak Dia, bagaimana kalau kita melihat soal itu ya?
Soal cara pemerintah untuk bisa mengantisipasi atau melawan paham-paham radikalisme sehingga harus sampai ke bawah-bawah juga ini.
Kepada level masyarakat, kegiatan sosial keagamaan yang selama ini mungkin tidak tersentuh begitu.
Ya, kalau bicara radikalisme, saya pikir itu PR di semua kementerian.
Tidak hanya menjadi tupoksi Kementerian Agama.
Mungkin juga Kementerian Pendidikan, mungkin juga polisi dan lain-lain.
Yang jadi PR kita hari ini kan bagaimana yang jadi tantangan hari ini.
Kementerian Agama, Menteri Agama dengan porsi Kementerian Agama melakukan proses deradikalisasi.
Nah, sebetulnya dia punya banyak perangkat untuk menerjemahkan itu.
Seperti misalnya pendidikan Islam.
Seperti misalnya pendekatan ke pesantren.
Seperti misalnya bagaimana komunikasi dengan ulama-ulama.
Bisa sangat dialektis.
Karena nggak mungkin ini menyangkut masalah keyakinan.
Kita nggak mungkin melakukan satu, membangun satu rejim normatif.
Pendekatannya memang harus membangun kesadaran.
Nggak cukup ketika peraturan ini dibikin.
Apakah deradikalisasi itu, deradikalisme itu turun?
Kan enggak juga.
Apakah begitu tercatat otomatis tidak radikal?
Apakah sesuai dengan keinginan pemerintah?
Itu kan masih debatable gitu.
Ini kan hanya mendaftar. Gitu.
Itu kalau itu bisa tugasnya bisa jadi ke Mendagri.
Jadi ini menyangkut banyak instansi.
Seperti tadi kalau pendekatan Pak Maruf Amin.
Menjadi negara yang aktif.
Dalam tanda kutip bisa melakukan antisipasi.
Bisa melakukan pendekatan.
Bisa melakukan deradikalisasi.
Jadi deradikalisasi itu adalah.
Tidak bisa diterjemahkan hanya semata mata dengan norma.
Jadi nggak bisa juga memposisikan.
Tadi kesannya wah.
Majelis Taklim, orang kan jadi bertanya-tanya.
Walaupun kalau bicara pendekatan politis ini bisa menjadi.
Dari pendekatan radikalisme.
Nah, kita pendekatannya ya juga harus kreatif gitu.
Harus bisa jadi pendekatan politis juga.
Dengan misalnya juga bisa.
Ya bisa ke lingkungan, bisa ke pendekatan desa.
Bisa tokoh tokoh masyarakat.
Artinya harus membangun alternatif pemikiran.
Tidak semua kemudian dengan peraturan begitu maksudnya.
Nggak semua dengan peraturan.
Peraturan tanpa komunikasi, tanpa dialog, tanpa narasi juga.
Hadirnya juga peraturan ini tanpa ada diseminasi.
Tanpa ada sosialisasi.
peraturan menteri agama nomor dua puluh sembilan tahun dua ribu sembilan belas
Orang semua kaget.
Tidak ada angin, tidak ada asap, tidak ada api.
Tiba-tiba terbakar gitu.
Nah, ini juga sebuah.
Lahirnya sebuah aturan yang tidak boleh terjadi.
Nah, soal kekhawatiran wakil presiden.
Saya kira sebagai seorang wakil presiden ya boleh saja khawatir.
Tetapi kan perangkat negara, negara ada di mana-mana.
Kan tidak mengandalkan dengan peraturan Menteri Agama ini.
ada aparat desa yang bisa dikawal
Desa yang bisa memonitor.
Ada aparat RT, ada aparat RW.
Ada siskamlingnya, ada posnya.
Di situ ada Babinka.
Ada apalagi yang tentara itu apa namanya itu?
Ya, pokoknya yang di bawahnya Koramil juga ada di situ.
Apalagi kita punya Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Ada polisi, ada Densus.
Pernah ada polisi yang kemudian mengawasi ceramah-ceramah misalnya begitu ya tahun 2017.
Kalau mau saja ya sudah.
Aparat polisi pakai baju preman ikut juga taklim di situ.
Ya tak perlu ada peraturan Menteri Agama ini.
Saya kira sudah puluhan aparat negara kita bisa memonitor kegiatan.
Kalau toh bisa dengan stigma dicurigai tadi.
Tapi saya jauh dari situ.
Majelis talim itu tidak ada stigmanya untuk radikalisasi apa nama.
Terjadi radikalisme di situ.
Ya, bahkan mungkin insya Allah tidak akan terjadi terorisme.
Jadi kalau kemudian ada.
Frame besarnya adalah untuk bagian dari mengantisipasi radikalisme, ini menurut Anda stigmatisasi lagi?
Saya kira stigmatisasi yang berlebihan.
Untuk membenarkan sebuah peraturan yang sangat tidak penting ini.
Kalau ingin memonitor itu ya saya kira majelis taklim dikelilingi oleh aparat.
Di situ ada tokoh masyarakat.
ada perangkat perangkatnya ya pak
Di situ perangkat masjid mereka tempati, di situ ketua RT-nya tinggal mungkin.
Ketua RW-nya, kepala desanya, Babinkamtibmas, pos kamlingnya.
Densus 88, polisinya, Kapolseknya, Badan Penanggulangan, Badan Intelijen kita.
Apa tidak cukup lembaga negara itu?
Masih kurangkah lembaga negara itu?
Wong di mana-mana mereka berjumatan, banyak juga polisi yang pakai preman sebagai intelijen.
Ya sudah, pakai saja aparat negara untuk melakukan monitoring terhadap majelis.
Pertama, kalau mereka harus mendaftar.
Mereka harus ke akte notaris dulu.
Lalu kopi KTP dan kartu keluarganya.
Membuat struktur kepengurusan.
Siapa yang SK kan mereka?
Ketuanya kan tidak legitimate.
Siapa yang angkat ketuanya lalu meng SK kan?
Atau di SK kan oleh kepala desa.
Lalu apakah ada aturan itu semua?
Inilah yang bukan urusan negara, tiba-tiba sekonyong-konyong semua negara mengaturnya.
Padahal peran serta masyarakat inilah.
Tanpa disentuh oleh pemerintah, oleh negara.
Mereka bangkit demikian hebatnya.
Determinan melakukan kreasi dan pembangunan berkelanjutan.
Dan insya Allah memperkuat dan mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia.
Mbak Dia, ada tambahan dan kalau tidak salah kemudian Komisi 8 mungkin akan mencoba untuk
Memanggil Menteri Agama kah?
Atau meminta untuk mengkaji ulang?
Atau seperti apa?
Ya, kita ingin mengkaji.
Ya artinya ini kan responnya nggak baik ya.
Sebenarnya kalau permen kan aturannya bukan sekelas undang-undang.
Artinya bisa direview.
Bisa dicabut kembali.
bisa dicabut juga gak apa apa
Lalu yang kedua yaitu PR kita nih hari ini bagaimana mengembangkan kembali narasi kebangsaan kita.
Pancasila bukan hanya sebagai kata.
Tapi sebagai sebuah nilai.
Bagaimana kita mengajak masyarakat untuk merefleksikan, mengendapkan kembali.
Menggali kembali akar akar Pancasila yang hidup dalam tradisi masyarakat.
Nah, kita harus membangun dialog-dialog itu gitu.
Jadi masyarakat ini pendekatannya memang harus pendekatan yang juga cerdas karena ini menyangkut pemahaman.
Terlepas itu terdapat dari doktrin ataupun informasi yang bias ataupun memang sebuah proses belajar.
Nah, kita pendekatannya juga harus melalui membangun pemahaman baru gitu.
Kalau ini dianggap sebagai membangun satu pemahaman yang kemudian berakhir pada banyaknya aksi aksi kekerasan.
Itu narasi itu yang menjadi penting hari ini.
Kita nggak bisa kita satu sisi mau melawan radikalisme, tapi kita tidak punya narasi lain gitu.
Jadi dengan stigma radikalisasi dan radikalisme teroris.
Ini kan setelah pelantikan kabinet baru, nuansa kebersamaan kan terpulihkan kembali.
Oposan besar direkrut, ya kan?
Tidak mungkin kebijakan Pak Jokowi ini kan sangat bagus.
Recovery dari hati yang terluka dan terlukai, dan saat kita pilpres itu kan polarisasi kekuatan rakyat itu kan terbagi dua.
Dan hampir-hampir negara kesatuan Republik Indonesia karam.
Oleng gitu.
Tapi dengan kebijakan Pak Jokowi merekrut oposan, mengambil semua, dan katakanlah mereka free semua persatuan ini.
Ini merupakan cerminan kepada para menterinya untuk melakukan kebijakan-kebijakan.
Kalau semua dengan stigmatisasi, orang yang tidak pernah menjadi radikal bisa jadi radikal.
Orang yang cuma lembut, lembut, dituduh terus, dituduh terus.
Kami umat Islam ini mungkin masih banyak.

Masuk Menteri Agama isunya radikalisasi, nikab, cadar, cingkrang. Kementerian Dalam Negeri juga dengan narasi yang sama, Menko Polhukam juga dengan narasi yang sama.
Jadi semua orang terpojok.
Lalu orang Islam yang moderat dengan Islam wasatiyah, dengan apa namanya moderasi Islam, Islam jalan tengah yang baik, tiba-tiba tersinggung.
Ini kita kok tidak berbuat apa-apa dituduh.
Radikal, dituduh teroris, dituduh ekstrim.
Oleh karena itu Majelis Ulama Indonesia memberikan saran.
Mari kita bangun pembangunan ini dengan kemajuan ini dengan dialog.
Kita harus bertemu semua.
Narasi-narasi yang menyinggung perasaan umat Islam, walaupun tidak terdengar bantahan.
Tidak ada reaksi, tidak ada respon yang keras dari umat Islam.
Tetapi ini kan memojokkan.
Dengan stigma-stigma pemerintah yang kadang juga tidak difikirkan untuk dikeluarkan dan dilahirkan.
Nah, oleh karena itu saya katakan tadi.
Apakah tidak cukup aparat pemerintah yang demikian berlapis-lapis menjaga negara ini?
Supaya tidak kecolongan dari terorisme, radikalisme, dan lain sebagainya.
Saya kira narasi yang kita bangun.
Bagaimana mensejahterakan rakyat seperti Mbak Dia tadi.
Kebangsaan begitu.
Bagaimana membangun sebuah harmoni.
Supaya kita berkemajuan.
Coba pertumbuhan ekonomi.
Ini yang kita bangun.
Kalau semua stigma ini menjudutkan kita.
Lalu terpolarisasi kembali.
terakhir mbak dia bagaimana
Bagaimana?
Saya terpikir tentang bagaimana kita membangun satu nuansa Islam.
Yang bisa memoderasi.
Persoalan-persoalan bangsa ini.
Islam yang penuh kehangatan.
Islam yang penuh keramahan.
Tidak kemudian kita makin membangun saling resisten.
Dan menimbulkan perpecahan.
Karena ini antar bangsa Indonesia gitu.
Ini pernyataan anggota DPR, wakil rakyat yang sangat jenius.
Saya Majelis Ulama terenyuh mendengarkan.
Jadi narasi yang menghangatkan.
Ya, saling menghormati.
Kalau ini terjadi.
Dan Indonesia kan paternalistik.
Kalau pemimpinnya baik.
Dengan kata-kata yang baik.
Tidak ada tuduhan.
Tidak ada stigma.
Saya kira insya Allah.
Semuanya juga menjadi baik ya, Pak?
Semua akan menjadi baik.
Kalau tadi Mbak Dia katakan dari Komisi 8 mungkin agak.
Mungkin akan meminta untuk mengkaji lagi begitu ya Mbak Diah.
Nah, kalau dari MUI, Pak Najamuddin bagaimana terakhir?
Singkat saja, apakah ini lebih baik dicabut, dikaji lagi, atau apa menurut Anda?
Saya kira dicabut.
Dengan wakil rakyat yang terhormat.
Ibu Diah dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Saya memberikan apresiasi.
Saya kira Komisi 8 panggillah Menteri Agama untuk mencabut.
Saya kira banyak pendekatan lain seperti kata Ibu Dia tadi.
Peningkatan kapasitas mubalig, penyuluh agama, ustadz ustazah madrasah.
Dan madrasah yang dikelola Kementerian Agama bukan cuma negeri.
Tapi banyak swasta yang tidak terurus di desa-desa sana.
Ada yang WA ke saya dari Poso, Sulawesi Tengah.
Ini suruh Menteri Agama ke Poso.
Lihat ini madrasah tidak pernah lagi diganti-ganti.
Jadi anak-anak santri di sana belajar di atas sekolah yang reok.
Yang tidak ada prasarananya.
Suruh Pak Jenderal Fahrurrazi ke Poso.
Lihat sekolah madrasah yang ada di sana.
Ini baru Poso.
masih banyak daerah daerah yang lain
Kita punya 415 kabupaten kota.
Kemudian 28.505 desa, nagari, dan kampung.
Itu yang difikirkan oleh Kementerian Agama.
Jangan majelis taklim.
Baik, kita akan lihat seperti apa kemudian setelah ini.
Banyak ditanggapi oleh publik ya, Mbak Dia dan juga Pak Najamuddin.
Responnya seperti apa?
Atau mungkin nanti akan ada obrolan lagi.
Obrolan lagi, RDP lagi dengan Komisi.
8.
dan juga menteri agama
kita akan tunggu seperti apa
Terima kasih banyak Pak Najamuddin Ramli sudah berbagi pendapat soal Majelis Taklim.
Dan juga aturannya ini begitu yang dibuat oleh Kementerian Agama.
terima kasih banyak juga mbak dia
Senternya yang hidup.
Makasih Bang Sirait.
Jadi tahu banyak ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
terima kasih bapak ibu sekalian
Dan kami akan segera kembali dengan informasi yang lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.